Saudara Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Kemanusiaan dan Kebudayaan atau Menko PMK.
Muhajir Effendi yang memantau arus balik Lebaran di Tol Jakarta Cikampek mengatakan
Jika hingga Minggu malam arus balik masih padat, kemungkinan Senin malam arus balik yang padat juga masih akan terjadi.
Mudah-mudahan target kita tidak ada kurva yang ekstrim, terjadi peak hours maupun peak days.
Target kita mudah-mudahan bisa tercapai.
Kalau hari ini nanti hanya di bawah 100 ya, itu berarti ada kemungkinan besok masih juga akan ada kepadatan.
Tetapi tidak akan menimbulkan kemacetan yang relatif serius.
Alhamdulillah sampai malam ini angka kecelakaan secara persentil itu turun 53%.